Takutnya licin di sini, ya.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
Kamu udah perhatian sama aku, udah peduli sama aku, udah sayang sama aku.
Ya kalau begitu saya juga harus mengucapkan terima kasih juga sama kamu.
Karena kamu setiap hari sudah nyiapin saya makanan.
Terima kasih sudah nyiapin saya teh setiap pagi.
Terima kasih sudah selalu nyiapin baju saya kalau saya mau berangkat ke kantor.
Terima kasih selalu ngerawat saya, mijitin saya kalau saya lagi sakit.
Terima kasih karena kamu sudah menjadi istri yang baik, istri yang sabar.
Meskipun saya suka marah-marah.
Terima kasih karena udah selalu khawatir.
Selalu nanyain saya di mana.
Itu ada tugas, Mas.
Udah tugas sebagai seorang istri.
Ya berarti sama, Din.
Apa yang kamu bilang barusan itu juga adalah tugas seorang suami.
Tanpa harus kamu bilang makasih. Itu udah tanggung jawab saya.
Udah kewajiban saya sebagai seorang suami untuk menjaga kamu, anak kita, keluarga saya.
Kenapa senyum-senyum?
Gak usah ngomong begitu terus lah.
Sini taman banyak orang, kalau ada orang lewat nggak enak, saya malu dilihatin.
Emang kenapa sih? Kalau aku cium kamu di sini juga nggak apa-apa kan? Kan kamu suami aku.
Apa-apa, papa gak kenapa-napa kok.
Kenapa? Tadi ketemu sama mama, ngobrol apa sama mama?
Dengar aku baik-baik.
Kalau sampai kamu ikut membantu untuk memenjarakan Elsa.
Aku akan bunuh diri.
aku gak mau bunuh
Aku nggak mungkin cerita ini ke Andin.
Kemarin juga mama juga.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
Sudah mau maghrib.
Dinner sama Randy.
Duh, papa lagi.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
Iya, Pak, aku masih di kantor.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
Iya, Pak, aku kan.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
Papa gak mau loh.
Kamu gagalin rencana candlelight dinner kamu malam ini dengan Randy.
Iya, Pa. Ini Randy udah mau jemput kok.
Papa sudah yakin kamu gak akan siap-siap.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
Kamu pakai ya, biar kamu benar-benar kelihatan cantik.
Dan Papa yakin.
Iya, Pak, tapi aku nggak perlu kok pakai dress yang Papa kirim.
Bu, tadi ada kurir mengirimin paket buat Ibu Jenny dari Pak Nicholas.
Papa udah siapin semuanya. Kamu pakai ya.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
Ingat pesan Papa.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
Naik ojek aja, Bang.
30.000. Aduh, mahal banget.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
Soalnya lumayan jauh.